Pemerintah akan terus memastikan agar digital ekonomi kita, khususnya e-commerce, tetap berjalan dengan baik dan lancar.
Dan tidak akan mau diganggu ya oleh peretas-peretas data, data breach.
Yang akan memastikan setiap usaha peretasan data akan ditindaklanjuti.
Inilah pernyataan Menkominfo Johnny G. Plate menanggapi kasus peretasan yang dialami Tokopedia awal Mei lalu.
Namun upaya investigasi dari pemerintah tampaknya berjalan lambat.
Hal ini terlihat dari munculnya tautan unduhan baru bagi yang ingin memiliki data konsumen Tokopedia di forum marketplace gelap Raid Forums dengan harga 8 kredit atau sekitar Rp35.000 saja.
Saat ditelusuri, tautan itu bersumber dari akun @selibis.
Yang diunggah pada 3 Juli 2020.
@Celebis adalah salah satu pembeli data pengguna Tokopedia yang dijual oleh akun Shiny Hunters.
Penjual pertama senilai 5.000 dolar Amerika atau sekitar 72,6 juta rupiah.
Di forum yang sama pada Mei lalu.
Menanggapi hal tersebut, pihak Tokopedia yang diwakili VP of Corcom Tokopedia, Nur Aini Razak.
Dalam surat elektronik yang diterima CNN Indonesia mengatakan,
ini bukanlah pencurian data bahasa indonesia tapi penjualan data dari koneksi
ini adalah penjualan data baru
Password pelanggan tetap aman di balik enkripsi dan hal ini telah dilaporkan ke pihak kepolisian.
Setelah dibayar, hasil unduhan akhir yang didapat berupa file dengan ekstensi .txt 28,5 GB.
Untuk membaca file teks sebesar itu diperlukan aplikasi khusus.
Meskipun password terlindung oleh algoritma hashing, data sensitif lain seperti nama lengkap,
Nama akun, alamat email, tanggal lahir, dan nomor ponsel.
Bisa langsung terbaca dengan fitur search.
Menurut CEO Digital Forensik Indonesia Ruby Alamsyah,
Jika data penting ini dimiliki oleh pihak yang tidak bertanggung jawab, tentu akan sangat berbahaya.
Kenapa tetap berbahaya?
Menurut saya dengan empat data pribadi yang cukup penting ini.
Ada beberapa hal yang bisa terjadi, ancamannya bagi para pengguna atau pemilik akun tersebut.
Yaitu satu.
Mereka bisa dijadikan target untuk menjadi calon korban para pelaku kelompok cybercrime di kemudian hari.
Dengan teknik-teknik apa?
Pakai social engineering.
Kita ketahui semua bahwa platform-platform e-commerce ini di Indonesia sangat membantu perkembangan digital economy.
Apalagi saat kondisi COVID-19 seperti ini.
Digital platform yang membantu UKM, UKM dan pebisnis lainnya untuk berinteraksi dengan pelanggan menggunakan digital platform, menggunakan aplikasi, itu sangat membantu.
Sayangnya, kenapa terkesan mereka hanya fokus kepada perkembangan digital ekonominya saja.
Tetapi sedikit ataupun agak mengabaikan terhadap keamanan dan keamanan.

Saat ini pembahasan mengenai RUU Perlindungan Data Pribadi baru memasuki tahap awal.
Pada Februari lalu, pemerintah dan DPR secara resmi telah melakukan rapat kerja pertama untuk membahas RUU Perlindungan Data Pribadi.